Kepanikan terjadi saat sapi yang hendak disembelih untuk hewan kurban terlepas dari
Ikatannya dan langsung berlarian. Peristiwa ini terjadi di areal Masjid Al-Hidayah,
Gang Flamboyan, Kelurahan Nagreg Kaler, Kabupaten Purwakarta pada Kamis siang.
Orang yang menahan sapi kewalahan dan berhamburan karena sapi sempat berlari ke
Arah mereka. Sapi bahkan sempat masuk ke teras masjid dan masuk ke ruangan kantor.
Beruntungnya tidak ada yang terluka akibat kejadian ini dan sapi pun berhasil dikurbankan.